Ya, serangan virus tak kasat mata virus corona semakin tidak terkendali.
Berbagai upaya telah dilakukan pemerintah, tapi faktanya penyebaran dan penambahan kasus masih terjadi.
Bahkan menembus angka 1 juta per hari ini.
Di sisi lain, pemerintah telah menghadirkan vaksin dan program vaksinasi yang terus berjalan.
Bagaimana memaknai angka 1 juta kasus virus corona?
Benarkah kita sudah dalam keadaan darurat?
Mari kita akan coba bahas pada malam hari ini.
Lampu merah wabah virus corona di Indonesia bersama dengan dua narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Saya akan sapa Ibu Siti Nadia, jubir vaksin COVID-19 dari Kemenkes.
Selamat malam, Ibu Nadia.
Selamat malam, Bang Reinhardt.
Kabar baik, Bu?
Alhamdulillah sehat selalu ya.
Dan ada Pak Windu Purnomo, ahli biostatistika Epidemiologi dari FKM UNAIR.
Selamat malam Pak Windu, apa kabar Pak?
Selamat malam Mas Reinhardt, selamat malam Bu Nadia.
Salam sehat. Alhamdulillah sehat.
Oke, sebelum kita mulai, kita tadi sudah ada pernyataan dari Pak Menteri ya, Pak Menkes.
Terkait dengan di 1 juta kasus COVID-19 per hari ini.
Pak Menkes juga menekankan soal ini kita berduka dan harus bekerja lebih keras lagi.
Coba kita dengarkan lagi apa pernyataan dari Menteri Kesehatan.
Hari ini adalah hari di mana jumlah orang yang terpapar COVID-19 di Indonesia.
Menembus angka 1 juta orang.
Angka ini memiliki makna dua hal yang harus kita sadari.
Angka ini membuat kita harus merenung dan ada dua momen penting yang harus kita sadari.
Momen yang pertama adalah
Ini saatnya kita untuk berduka.
Karena ada banyak saudara-saudara kita yang sudah wafat.
Ada lebih dari 600 tenaga kesehatan juga yang sudah gugur dalam menghadapi pandemi ini.
Dan mungkin sebagian dari keluarga dekat dan teman dekat kita juga sudah meninggalkan kita.
Itu momen pertama yang harus kita lalui.
Bahwa ada rasa duka.
Yang mendalam dari pemerintah, dari seluruh rakyat Indonesia atas angka ini.
Bu Nadia, tadi pernyataan dari Pak Menteri ya, Pak Menkes.
Kita menyikapi 1 juta kasus ini dengan kita berduka, merenung.
Kemudian juga memang ini menjadi momen untuk lebih bekerja keras lagi.
Sebetulnya bagaimana Bu Nadia Kemenkes melihat penambahan kasus per hari ini yang sudah menembus angka 1 juta?
Selain kemudian memang kita harus berduka.
Dan juga tentu harus bekerja keras, lebih keras lagi.
Tapi apa setelah ini Bu dari Kementerian Kesehatan?
Ya, jadi kalau kita lihat ya, sebenarnya angka 1 juta ini adalah angka secara psikologis ya Bang Renhat ya.
Tetapi kalau kita melihat beberapa hari belakang ini.
Kita terus menerus melihat terjadinya peningkatan kasus yang setiap hari disampaikan.
Berkisar antara 9.000 bahkan sempat disampaikan sampai dengan angka 14.000.
Nah, ini sungguh sebenarnya suatu peningkatan kasus yang menunjukkan bahwa penularan di dalam masyarakat ini.
Masih terus menerus terjadi dan ada kecenderungan untuk masih meningkatnya penularan di dalam masyarakat ini.
Artinya penularan masih terus terjadi. Yang sekarang kemudian jadi pertanyaan adalah.
Bagaimana untuk mengurangi penularan ini, Bu?
Itu kan yang kemudian kita terus bahas ya, seperti apa untuk menekan angka penularan dan juga penambahan kasus yang terjadi di masyarakat.
Tentunya kita semua sudah ketahui bersama ya bahwa di dalam masa pandemi ini adalah bagaimana memperlambat laju penularan.
Atau yang selalu Pak Menteri sampaikan, flatten the curve ya.
Dengan kita memperlambat laju penularan ini, tentunya akan membantu Fasyankes dalam memberikan pelayanan yang seoptimal mungkin.
Untuk pada kasus-kasus yang memang membutuhkan perawatan.
Selain itu kita juga bisa memiliki waktu yang cukup ya untuk bisa kemudian mengendalikan penyakit ini sendiri.
Dan harapannya nanti dengan berbagai intervensi yang ada, dengan adanya flatten the curve tadi,
Kejadian daripada penularan ini bisa semakin turun.
Dan akhirnya epidemi atau pandemi ini bisa kemudian terkendali.
Seperti itu. Angka kematian dan kesakitan itu akan turun.
Oke, jadi intervensi dari pemerintah ini yang diharapkan bisa menekan semua angka itu.
Sebelum saya ke Pak Windu, kita mungkin bisa lihat dulu bagaimana per hari ini tingkat rumah sakit ya.
tingkat keterisian rumah sakit di satu juta kasus covid sembilan belas kemudian juga kasus covid sembilan belas di sepuluh hari terakhir

Mungkin kita bisa tampilkan ke layar agar masyarakat juga bisa melihat.
Ini dia tingkat keterisian dari rumah sakit tertinggi di DKI Jakarta sudah 85,7 sekian persen.
DI Yogyakarta menyusul, kemudian Banten, Jawa Barat, Sulawesi Tengah, dan juga Jawa Timur.
Ini sudah di angka 70% ke atas semuanya ini.
Kemudian kita bergeser lagi di provinsi yang lainnya, di mana juga kasus ini.
Terus terjadi. Sulawesi Barat misalnya sudah di angka 60-an% lebih.
Kalimantan Timur juga demikian, Lampung juga sama, Jawa Tengah, kemudian Bali.
Ini 11 provinsi yang kami ambil berdasarkan tingkat keterisian rumah sakit tertinggi.
Jadi sudah di atas 60% ke atas semuanya ini.
Bahkan disebut-sebut rumah sakit atau vaskes kita sudah mulai kolaps.
Saya ke Pak Windu. Pak Windu, melihat kondisi ini Pak Windu sebetulnya seberapa darurat?
Kasus COVID-19 di Indonesia?
Ya sebetulnya kita sudah mengalami kedaruratan ini sudah lama ya.
Jadi paling tidak kalau kita lihat 4 bulan pertama, ya, jadi setelah kasus pertama ditemukan di Indonesia.
Itu sebetulnya kita sudah melihat bahwa Indonesia memang kritis. Kenapa?
Karena setelah 4 bulan pertama, padahal pada saat itu sudah ada berapa kali PSBB, kasus terus meningkat. Ya, terus meningkat.
Nah, sekarang malah apa namanya setelah November, jadi pertengahan November itu malah lebih meledak lagi.
Ya, jadi artinya situasi kritis ini sudah terjadi sebetulnya sejak 4 bulan pertama itu.
Nah, jadi sekarang tentu kita prihatin ya, dan saya setuju dengan apa yang disampaikan Menteri ya, juga Bu Nadia tadi.
Bahwa kita memang dalam situasi seperti ini betul-betul harus.

Sesuatu yang tidak tepat ya, sehingga kasus terus meningkat. Puncak pertama kita belum loh.

Jadi seperti.
Kemarin, 2 hari kemarin.
Turun seakan-akan ya, tetapi karena.
Testingnya turun dan itu biasa pada.
Setiap akhir pekan.
Testing dan kemudian kasusnya.
Juga turun dan hari ini.
Testingnya tinggi, ya, jadi.
Saya bersyukur kalau testing itu bisa.
Naik gitu ya. Tapi memang.
Tentu akan diikuti dengan apa?
Dideteksi akan juga akan tinggi.
Dan itu sebetulnya bagus dalam arti.
Kita bisa mengisolasi lebih banyak.
Orang yang positif. Ya, tetapi
Memang itu menunjukkan bahwa.
Penularan memang masih tinggi. Ya, gitu.
Tadi Pak Menkes sudah mengatakan.
Kita berduka dan harus kerja keras.
Lagi dari pernyataan Menkes.
Jadi memang ya kita.
Dan memang duka ini sebenarnya sudah lama juga ya.
Yang disampaikan oleh Bu Nadia ini adalah.
Tapi sebetulnya duka ini sudah.
Sudah lama lah ya. Jadi kematian.
Indonesia juga tinggi.
Masih lebih tinggi dari angka dunia.
Fatality rate-nya. Dan ini betul-betul.
Sungguh memilukan itu.
Dan itu belum tercatat.
Mereka yang meninggal.
Dalam situasi yang probable ya.
Artinya kasus probable.
Jadi yang belum sempat di.
Ini kan hanya yang sudah.
Jadi sebetulnya yang meninggal juga lebih banyak lagi.
Dan ini memang berarti ada situasi.
Di hulu ya yang
Mengakibatkan kematian di
Hilir ya. Jadi karena.
Tadi Anda tadi menyebutkan.
Rumah sakit sudah mulai over capacity.
Jadi sudah mulai.
Sukar untuk mendapatkan.
Juga sudah hampir semuanya terpakai.
Dan ini sungguh situasi yang
Berbahaya. Jadi betul-betul yang harus.
Kita lakukan adalah pemutusan.
Penularan di hulu.
Ini yang harus mutlak dilakukan.
Bu Nadia, memutuskan rantai penularan.
Sejak di hulu, di angka.
Apa instruksi atau arahan dari Pak Menkes?
Bu Nadia, untuk kemudian.
Situasi di tengah pandemi ini?
Yang pasti untuk kita bisa mengendalikan.
Pandemi ini tidak bisa dilakukan.
Oleh pemerintah ya. Jadi memang.
Untuk kita bisa.
Menurunkan angka kesakitan.
Kematian ini.
Kedisiplinan masyarakat ini juga menjadi.
Salah satu kunci. Jadi.
M termasuk menghindari.
Kerumunan dan kita juga harus.
Mau membatasi diri kita.
Dengan membatasi mobilitas kita.
Karena kita sudah melihat bahwa.
Angka penularan yang terjadi di dalam.
Sehingga janganlah kemudian kita menambah.
Resiko diri kita untuk tertular.
Itu yang pertama. Yang kedua tentunya.
Yang menjadi tugas pemerintah adalah kami.
Akan memperkuat seperti dengan.
Arahan Bapak Menteri Kesehatan yang pertama.
Adalah terkait testing.
Dan treatment dalam hal ini adalah isolasi.
Mandiri atau isolasi.
Terpusat. Karena dengan tadi.
Pak Windu sampaikan, kalau testing.
Kita perluas, perbanyak.
Dan kita percepat ya, karena.
Ada beberapa daerah yang tentunya masih menunggu.
Untuk hasil pemeriksaan.
Dilakukan terobosan oleh Bapak Menteri Kesehatan.
Agar semua puskesmas.
Mampu melakukan pemeriksaan.
Sehingga bisa mendapatkan hasil.
Secara cepat dan tentunya bisa melakukan.
Penanganan secara cepat.
Dan yang pasti dengan kondisi.
Kecepatan ini kita akan.
Mampu segera memisahkan.
Kasus-kasus positif dan kemudian.
Lebih dini sehingga tentunya gejalanya.
Menjadi tidak berat dan kita tahu.
Bahwa atau menjadi parah.
Kalau gejala yang parah tentunya.
Tidak akan membebani di hilir, yaitu.
Di fasilitas pelayanan kesehatan untuk menyiapkan.
Tempat tidur isolasi.
Maupun tempat tidur ICU.
Ini yang ke depan akan kita perkuat.
Oke, Pak Windu, tadi Anda sempat
Menyinggung soal apakah.
Kemudian mengubah strategi ya.
Apa yang perlu diubah dari strategi yang lama?
Ke yang baru.
Yang menurut Anda itu perlu dilakukan.
Segera, tapi kita bahas nanti ya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya akan lanjutkan kembali diskusi pada malam hari ini.
Saya ke Pak Windu. Pak Windu, mengubah
Strategi tadi Anda katakan, apa yang perlu diubah?
Dan seperti apa, Pak?
Ya, jadi mengubah strategi.
Yang saya maksud adalah.
Kita lebih mengoptimalkan.
Apa yang sudah kita lakukan. Ya, terutama.
Yang paling penting adalah case finding ya.
Jadi artinya testing dengan
Sasaran yang tepat ya. Jadi semua.
Mereka yang suspek.
Harus habis di testing.
Kemudian mereka yang.
Kemudian pneumonia, semua harus dites.
Jadi semua. Jadi kita.
Yang penting juga yang harus dilakukan.
Adalah bahwa testing.
Yaitu antigen bisa dilakukan asal.
Memang ada ketentuannya.
Tes antigen yang.
Terhadap siapa yang itu.
Dan dilaporkan sebagai
Mirip seperti PCR ya. Jadi.
Misalnya mereka yang
dan punya gejala ketika dia positif.
Sudah dia masuk sebagai.
Kasus positif. Jadi itu lebih
Murah. Jadi karena kita tahu bahwa
Kita ada keterbatasan.
Anggaran ya ketika.
Kita mau melakukan testing dengan.
PCR yang cukup mahal.
Ya, sehingga kalau kita bisa.
Menggunakan antigen test yang jauh lebih murah.
Ya, jauh lebih murah. Kita bisa.
Mendapatkan kasus yang lebih banyak.
Jadi tidak harus PCR. Jadi kita
Harus berani memang menggunakan.
Kasus-kasus yang memang tadi ya.
Misalnya jadi.
Selain untuk screening, tapi juga untuk diagnosis.
Pasti bisa. Ya, jadi.
Tadi itu misalnya dia betul.
Kontak erat, ya, dan kemudian dia punya.
Gejala langsung ketika dia positif, anggap.
Ini jauh lebih murah dan kita bisa.
Menjaring lebih banyak kasus ya.
Karena selama ini kita selalu.
Memikir bahwa testing itu mahal.
Ya, sehingga testing kita.
Menjadi rendah. Ya, kita ini masih 2,5.
dan itu kita nomor satu ratus lima puluh sembilan
Negara-negara di dunia dari 200.
Dalam hal testing rate. Dan ini
Betul-betul harus di.
dari jumlah penduduk seperti India.
Ya, padahal India itu jumlah
Penduduknya 1,4 miliar. Mereka bisa.
Dan jelas itu.
Dia menurun sudah mencapai puncak dan.
Absolutnya tinggi, tetapi.
Trennya bagus ya. Jadi kita
Harus bisa mampu seperti.
India, dan negara-negara lain.
Yang testingnya bagus dan juga.
Strategi pemutusan rantai penularan.
Dengan protokol kesehatan.
Harus ada kontrol dari pemerintah selain.
Gerakan masyarakat ya. Jadi artinya.
Tidak cukup semua.
Menggantungkan diri dari pemerintah.
Hanya kita melakukan.
Protokol kesehatan hanya karena
Takut dikasih sanksi, tetapi betul-betul.
Ini menjadi gerakan masyarakat.
Kesadaran kita semua.
Untuk kita ya ini.
Bersama-sama lah ya, kita ini sudah.
Pak Windu, itu untuk yang sudah
Dilakukan case finding.
Meningkatkan kapasitas 3T.
Misalnya ataupun testing dulu deh kalau begitu. Itu yang
Dioptimalkan. Apa yang kemudian perlu
Diperbarui, perlu diperbaiki.
Atau perlu ada terobosan baru misalnya?
Ya, jadi gini.
Terus saya begini, ini kan selalu kita ini.
Kemudian apa ya?
Selalu bicara tentang.
Keseimbangan antara kesehatan dan
Menurut saya tetap ya bahwa pandemi.
Itu penyelesaiannya harus nomor satu.
Fokusnya adalah kesehatan. Oke.
Ekonomi itu dampak.
Jadi kalau
Pemutusan penularan mampu.
Dilakukan ya dengan.
Prinsip-prinsip kesehatan masyarakat.
Ya, kemudian pencegahan.
Dan interaksinya dan dengan.
Tegas ya. Oke.
Maka sebetulnya nanti ekonomi itu akan.
Berjalan kembali. Ya, jadi.
Jangan kita selalu.
Bingung dengan antara ekonomi.
Dan kesehatan. Kesehatan itu.
Terutama yang didulukan.
Ekonomi tetap tidak bisa kita tinggalkan, tetapi
Itu di belakangnya gitu.
Jadi jangan dibalik.
Kesehatan sebagai konco wingking.
Ekonomi di depan. Ini akan.
tidak akan selesai kita jadi betul betul
Jadi betul-betul harus berani. Pak Windu, maaf saya potong Pak Windu.
Ya, ya. Salah satu kemudian.
Yang juga di.
Di tengah digalakan oleh
Pemerintah. Nanti juga Bu Nadia mungkin bisa.
Menambahkan ini karena ini ahlinya Bu Nadia.
Bagaimana? Ini kan juga kemudian bisa menjadi harapan.
Bahwa ini bisa menekan.
Ataupun penularan dari COVID-19. Bagaimana?
Sudah tahu bahwa kita sudah.
Berpuluh tahun menggunakan.
Vaksinasi untuk mencegah.
Wabah ya, dan bahkan mampu.
Dua.
Penyakit ya, variola, cacar.
Nah, jadi itu jelas itu.
Vaksin itu jelas adalah.
Sebuah alat pencegah.
Yang masuk dalam tadi.
Nah, cuma masalahnya.
Adalah bahwa vaksin ini di.
Tengah pandemi ini demandnya sangat besar.
Butuh. Ya, padahal.
Terbatas ya, oke. Yang sudah diproduksi.
Kan 11 kan 11 produsen.
Saja yang sudah memproduksi vaksin pada saat ini.
Nah, jadi artinya.
Presiden ingin 1 tahun.
Mudah-mudahan satu tahun bisa. Targetnya. Lama.
Makin lama juga, tetapi.
Kalau kita berani yang
Dan protokol kesehatan itu.
Sebagai yang nomor satu ya.
Dan vaksin itu kemudian.
Sebagai pendamping tadi, kita bisa lebih cepat.
Ya, baik. Sampai menunggu vaksin.
Baik, Pak Windu, kita ke Bu Nadia.
Bu Nadia, bicara soal vaksin ini.
Demandnya tinggi tapi.
Suplainya juga terbatas.
Artinya kita berpacu dengan waktu ini, Bu Nadia.
Kalau terkait vaksin untuk bisa.
Mampu. Pertama yang diharapkan.
Adalah membentuk proteksi spesifik ya.
Untuk masing masing individu.
Dan ini tentunya kita coba.
Semaksimum mungkin. Tetapi kalau untuk
Sampai dengan pembentukan.
Kekebalan kelompok tentunya akan.
Membutuhkan waktu. Jadi menurut
Saya sih sebenarnya mungkin.
Strategi baru, tapi justru.
Kemudian dengan memanfaatkan.
Tadi alat diagnostik baru.
Yang bisa mempercepat karena.
Sebenarnya kita sudah tahu.
Bahwa upaya untuk pencegahan.
Pemutusan rantai penularan itu.
Toolsnya sudah ada. Nah, tinggal bagaimana.
Aplikasi Plus ini terus diperkuat.
Dan kemudian juga kedisiplinan.
Masyarakat menjadi bagian yang penting. Selain
Pasti akan membutuhkan waktu.
Untuk bisa memberikan proteksi.
Individu maupun proteksi pada kelompok.
Jadi Anda sepakat, Bu Nadia, yang tadi
Disampaikan Pak Windu bahwa vaksin ini.
Sementara saat ini sebagai pendamping.
Tapi yang utamanya justru yang
Dan juga si 3T tadi.
Testing tadi itu bagaimana, Bu?
Ya, selama cakupan vaksinasi
Terbatas, tentunya upaya kita.
Dengan 3M dan 3T ini adalah.
Senjata utama ya yang harus.
Terus kita perkuat sampai kemudian nanti.
Memang pada jumlah cakupan.
Yang cukup, ini baru.
Bisa vaksinasi ini beriringan.
Dengan 3M dan 3T.
Baik, Bu Nadia.
Di satu sisi banyak juga pihak yang.
kemudian mengkritisi pemerintah ya.
Mungkin Kemenkes dan juga pemerintah pusat.
Bahwa jangan terus menerus.
Masyarakat begitu. 3M, 3M.
Tapi pemerintah 3T-nya juga.
Menjadi abai. Nah, ini apakah kemudian
Juga menjadi evaluasi, Bu, di
Sebagai angka psikologis ini?
Seiring ya, artinya.
Kementerian Kesehatan tidak menyalahkan masyarakat.
Karena lebih memahami ya.
Jadi misalnya terkait mobilitas.
Kita tidak bisa membatasi.
Masyarakat untuk melakukan mobilitas.
Tetapi masyarakat sendiri.
Kalau dengan kesadarannya.
Bisa melakukan pembatasan untuk diri.
Dia sendiri terhadap mobilitas ini.
Ini adalah kunci utama juga untuk.
Bisa menekan laju penularan.
Nah, tentunya kalau terkait 3T.
Tadi yang disampaikan.
Oleh Pak Menteri Kesehatan bahwa kita akan.
Serta juga beberapa.
Strategi baru nih untuk dalam.
Penguatan 3T termasuk.
Terkait isolasi mandiri, bagaimana kita.
Menemukan kasus secara lebih dini.
Dan kemudian memperbanyak.
Pelacakan kasus kontak ya.
Untuk kemudian bisa sebanyak banyaknya.
Sesuai tadi Pak Windu sampaikan.
Untuk menemukan kasus positif.
Bu Nadia, 3T, 3M.
Harus terus berjalan.
Dilakukan dan juga.
Tetap berjalan meskipun masih terbatas.
Kemudian hingga ada muncul.
Bagaimana dengan vaksin mandiri? Nah, ini.
Seperti apa Bu Nadia kajian dari Kemenkes?
Sejauh ini apakah vaksin mandiri
Mungkin saja akan dilakukan untuk
Bisa kita keluar.
Di tengah wabah COVID-19 ini. Tapi dijawabkan nanti.
Ibu, kita break dulu, kami akan segera kembali.
Ya, kita sudah banyak bahas tadi.
Dengan Bu Nadia dari Kemenkes.
Dan juga Pak Windu, epidemiolog.
Kasus COVID-19 yang hari ini juga sudah
Menambah atau menyentuh angka psikologis 1 juta.
Penambahan kasus COVID-19.
Banyak yang kita bahas, mulai dari kita memang harus
Fokus terhadap apa yang sudah.
Dilakukan, dioptimalkan untuk menekan.
Penularan, kemudian sampai dengan
Ke vaksin yang juga di sisi lain juga menjadi.
Satu harapan. Sampai kemudian Bu Nadia.
Ada mulai berkembang wacana.
Agar kita segera keluar dari wabah ini.
Percepatan vaksin dibantu dengan
Vaksin mandiri. Nah, ini sejauh mana, Bu?
Kajian dari Kemenkes mengenai wacana ini?
Ya, jadi terkait vaksin.
Sedang kita kaji lebih lanjut ya.
Pelaksanaannya. Yang pasti.
Beberapa hal yang menjadi tentunya.
Concern kita adalah pertama.
Bahwa jangan sampai.
Kelas 2 seperti itu. Kemudian.
Jangan sampai kemudian.
Ini bisa mendapatkan vaksin.
Tidak bisa ya. Jadi ada beberapa hal.
Yang tentunya menjadi perhatian kita.
Dan kita harus pastikan.
Kita sebut ini sebenarnya vaksin.
Ini merupakan usaha bersama.
Antara pemerintah dan.
Dalam hal ini untuk mendukung.
Kita supaya segera mungkin.
Sebenarnya makin banyak yang.
Divaksin, kemudian makin cepat.
Karena makin banyak.
Orang yang juga divaksin dan juga.
Harapannya makin murah karena kemudian.
Akan mengurangi beban.
APBN tentunya. Dan kalau
Beban APBN ini bisa dialihkan untuk.
Penanganan penanganan lainnya mungkin.
Juga ini akan lebih baik lagi.
Jadi kita sampaikan ini adalah vaksin.
Kita pikirkan mungkin ini adalah.
Untuk karyawannya seperti itu.
Pak Windu, ada.
Tambahan, Pak, dari Anda?
Ya, saya setuju sebetulnya dengan.
Vaksin mandiri asal pengertiannya adalah.
Substitusi ya, tetapi memang.
Betul-betul sebagai.
Kan gini, itu sudah.
Biasa ya pada.
Imunisasi dasar lengkap misalnya pada.
Bayi di bawah 1 tahun. Itu ada.
Ibu atau keluarga yang.
Untuk vaksinasi mandiri.
Yang dia langgar.
Jadi bukan di puskesmas misalnya.
Nah, jadi itu biasa.
Nggak apa-apa. Asal jangan sampai.
Itu kemudian mengganggu.
Vaksinasi yang sebagai program.
Yang harus sebetulnya memang.
Prinsipnya harus gratis kepada semua.
Masyarakat, tetapi bagi mereka yang
Ingin memperoleh secara mandiri.
Boleh ya, itu.
Sukarela gitu ya.
Nggak apa-apa gitu. Jadi kalau ada
Perusahaan yang ingin boleh asal.
Tadi apa yang disampaikan Bu Nadia.
Jangan sampai itu kemudian.
Mengganggu vaksinasi yang
Menjadi program tadi yang.
Jangan sampai ada.
Persepsi, oh ini ada vaksin.
Number one, ada yang
Di bawahnya. Ya sebenarnya vaksin.
Kan semua pada prinsipnya sama.
Imunogenisitasnya sama gitu ya.
Tetapi itu tadi, jangan sampai.
Kemudian ada persepsi yang keliru.
Bahwa ini yang lebih.
Bagus daripada yang satunya, tidak gitu.
Baik, Pak Windu, kita kembali.
Ke penambahan kasus COVID-19.
Anda melihat 1 juta ini.
Sudah angka real atau ya?
Kita ini di bawah.
Banyak lagi sebetulnya.
Jelas bukan real ya.
Jadi ini kan seperti gunung es.
Masih tadi saya katakan bahwa kita.
Masih ngetes secara kumulatif.
2,2% ya, secara kumulatif.
Jadi masih 5,8 juta.
Orang yang diperiksa dengan PCR test.
Ya, padahal penduduk kita kan
Juta. Nah, jadi artinya
Kita ibaratkan COVID-19.
Pintu gajah gitu. Kita masih melihat.
Ekornya doang gitu. Nah,
Jadi artinya masih banyak reservoir penularan.
Di bawah permukaan yang terus.
Menulari terus gitu, tapi tanpa terdeteksi.
Nah, itu yang harus kita kejar tadi saya bilang.
Gitu. Jadi artinya realitasnya.
Berkali-kali lipat ya daripada.
Yang sekarang yang kita aja sekarang sudah terkejut dengan satu.
Juta, ya, tetapi.
Sebetulnya jauh lebih dari itu.
Nah, jadi maksud saya tetap kita kejar.
Ya, kita kejar. Jadi kita tidak usah.
Takut dengan kasus yang banyak.
Asal kita mampu mengisolasi tadi.
Ya, dan yang.
Bergejala berat mampu untuk kita.
Tampung di rumah sakit. Makanya penguatan.
Kapasitas rumah sakit perlu.
Mendapatkan sebanyak mungkin kasus, tapi ternyata.
Mereka tidak tertampung ya mereka.
Kematian akan meningkat gitu ya.
Jadi itu, jadi artinya kita.
Jangan takut dengan kasus besar.
Ya, justru kita upayakan.
Kita mendapatkan kasus sebanyak mungkin.
Ya, semua daerah ya.
Kemudian kita isolasi.
Nanti penularan akan putus gitu.
Ya. Itu, Mas. Baik.
Pak Windu, rasanya di 1 juta.
Seperti ini selain kita evaluasi juga.
Tidak tepat kalau kemudian ada sebagian pihak.
Yang saling menyalah-nyalahkan.
Begitu. Ini pemerintah, masyarakat.
Dan sebagainya. Tapi begini Pak Windu tadi.
Yang juga Bu Nadia katakan.
Juga Pak Menkes bahwa pemerintah tidak bisa.
Sendiri. Masyarakat juga punya peran di sana.
Pendapat ya atau secara sosial.
Itu kenapa masih banyak?
Di antara masyarakat yang
Sampai malam hari ini mungkin di luar.
Bahkan tidak percaya begitu atau.
Banyak hal yang akhirnya mereka tidak.
Tidak melihat ini sebagai sebuah kegentingan.
Kenapa, Pak Windu, menurut Anda?
Itu karena soal komunikasi publik aja. Ya.
Jadi artinya pemerintah.
Dan kita semua, bukan hanya pemerintah ya.
Para akademisi seperti saya.
Itu semua harus terus membantu pemerintah.
Untuk melakukan komunikasi publik ya.
Yang isinya adalah.
Komunikasi risiko untuk meningkatkan.
Persepsi risiko para.
Anggota masyarakat itu supaya.
Kita ini supaya berhasil.
Melawan hoax. Karena mereka ini percaya.
Orang orang tertentu itu.
Dan banyak teori yang di.
Dimunculkan ya teori konspirasi.
Dan macam-macam. Nah, dan itu kita yang harus.
Lawan gitu ya. Jadi terus menerus.
Edukasi itu harus terus menerus.
Jangan lelah untuk melakukan KIE.
Komunikasi yang isinya.
Adalah informasi yang tepat dengan.
Isinya adalah edukasi-edukasi tadi terus menerus.
Jadi selama kita
Gagal dalam melakukan komunikasi publik yang.
Terjadi ya seperti itu.
Termasuk yang anti vaksin dan sebagainya.
Nah, itu yang harus terus kita lakukan.
Jadi kalau masih ada yang tidak percaya.
Atau masih menganggap ini remeh?
Artinya komunikasi publiknya belum.
Tepat sasaran, belum begitu berhasil. Belum efektif.
Jadi artinya kita harus tingkatkan terus.
Oke, apa yang perlu diperbaiki dari komunikasi
Publik pemerintah kepada masyarakat misalnya.
Tidak hanya pemerintah ya.
Kita semua. Kita bekerja sama gitu ya.
Pemerintah kan.
Tidak cukup ya. Jadi artinya pemerintah.
Orang ini akan percaya gitu ya.
Kalau kita semua terbuka.
Data juga harus diungkapkan secara terbuka.
Karena gini.
Orang itu mempunyai trust gitu ya.
Jadi trust itu muncul kalau.
Orang yang memberi informasi itu memang.
Selalu terbuka. Tapi kalau dia pernah.
Katakanlah orang pernah berbohong gitu ya.
Orang tidak percaya ketika.
Dia ngomong benar, nggak percaya gitu.
Nah, makanya semua harus terbuka, data harus terbuka.
Jadi tidak boleh.
Apa namanya, ada apa yang.
Disembunyi-sembunyikan tidak boleh. Ya.
Jadi jangan meremeh-remehkan.
Juga jangan membesar-besarkan.
Jadi artinya selama.
Tidak digubris gitu loh.
Jadi artinya kita semua ya, bukan.
Hanya pemerintah loh ya, media.
Media itu ya juga jangan membesar-besarkan.
Juga jangan mengecil-kecilkan ya.
Para akademisi.
Ya semualah gitu. Jadi itu.
Kata kuncinya itu bangun.
Trust. Nah itu.
Oke, Pak, terakhir.
Sebelum nanti saya akan ke Bu Nadia lagi.
Ini kan kita di.
COVID-19 di Indonesia.
Di tengah penanganan yang terjadi.
Saat ini sudah banyak tadi kita bahas.
Soal apa yang perlu diperbaiki.
Juga strategi baru. Apa
Lagi kemudian Pak Windu dari Anda saran.
Anda untuk pemerintah.
Dan kepada masyarakat.
Dalam penanganan COVID-19 ini.
Agar kita bisa segera keluar.
Beberapa saya sampaikan. Yang penting.
Apa yang sudah dilakukan.
Kita teruskan ya.
Nah, kemudian yang penting tadi.
Kita harus membangun gerakan.
Masyarakat. Ini menjadi gerakan bersama.
Ya, jadi kita ini punya banyak.
Kader di masyarakat yang mereka.
Tumbuh dari masyarakat. Ada kader.
Di kesehatan ada banyak, ada kader.
Posyandu, ada kader kader.
Kalau untuk DBD itu.
Ya, kemudian kader-kader lain.
Di luar kesehatan ada kader pertanian.
Kader lansia, banyak banget.
Ya, Karang Taruna.
Kita sertakan semua kita.
Libatkan ya, karena justru.
Banyak orang itu.
Sering lebih sungkan.
Kalau dia diingatkan oleh
Para kader yang merupakan tetangganya.
Sendiri, lingkungan terdekatnya.
Daripada oleh petugas.
Ya, kadang-kadang petugasnya.
Tidak ada, dia mulai.
Tidak lagi satu. Tapi kalau
Para kader tadi yang memang.
Berasal dari masyarakat sendiri.
Itu mungkin akan lebih.
Apa namanya, lebih.
Dan kemudian terutama.
Kita harus membangun keteladanan ya.
Para tokoh masyarakat.
Menjadi teladan ya, jangan sampai.
Kemudian muncul di video ada.
Oke, baik. Tanpa ini dan sebagainya yang seperti itu.
Yang tidak menjaga.
Protokol kesehatan. Nah, semua itu yang
Kita lakukan ya. Jadi optimal.
Saja apa yang sudah kita kerjakan ya.
Kemudian ada beberapa.
Hal yang baru ya seperti tadi.
Untuk kasus tertentu boleh.
Saya kira itu sudah digunakan kok ya.
Lembaga CDC ya.
Atlanta itu kemudian.
Itu sudah.
Artinya sudah.
Itu bisa digunakan gitu loh.
Jadi artinya supaya mengurangi.
Mengurangi anggaran gitu. Paling tidak.
Kita bisa meningkatkan testing.
Tanpa lebih banyak.
Baik, Pak Windu, saya ke Bu Nadia terakhir.
Bu Nadia, sudah banyak yang kita bahas, Bu.
Pr berat juga sebetulnya dari Kementerian Kesehatan.
Sektor juga di dalam penanganan COVID-19.
Di Indonesia. Tugas beratnya banyak ini, Bu.
Di 1 juta kasus COVID ini.
Apa yang mau Ibu sampaikan dan.
Apa yang tadi sudah.
Kita bahas ini apa yang kemudian akan segera dilakukan.
Oleh Kementerian Kesehatan?
Ya, tentunya yang
Terkait Kementerian Kesehatan bahwa.
Seperti pesan Pak Menteri Kesehatan.
Bukan hanya Kementerian Kesehatan.
Tapi seluruh tentunya jajaran.
Kesehatan, baik itu di provinsi.
Kabupaten kota, bahkan sampai
Dengan fasilitas pelayanan kesehatan.
Kita harus kerja keras.
Lebih keras lagi dan lebih keras lagi.
Dan ini memang.
Merupakan tugas kita.
Tetapi mungkin kami juga.
Berpesan di sisi lain bahwa.
Kita tadi seperti Pak Windu sampaikan.
Kita harus bersama-sama.
Mendisiplinkan diri kita.
Kita harus melakukan perubahan perilaku.
Dan perkuat untuk.
Melaksanakan protokol kesehatan.
Saya rasa itu yang.
Kunci memang harus kita lakukan.
Sambil menunggu tentunya.
Pada waktunya kita akan mendapat vaksinasi.
Dan jangan ragu-ragu pada saat.
Giliran kita mendapat vaksinasi.
Dengan tiga itu tentunya.
3M, 3T, dan vaksinasi.
Kurva ini pasti akan melandai.
Dan angka kematian dan angka kesakitan.
Akan perlahan bisa dikendalikan.
Vaksin yang kedua ya, Bu Nadia?
Kita akan lihat seperti apa besok dan.
Tugas yang banyak ini dari pemerintah dan juga masyarakat.
Bisa saling bekerja sama.
Apa yang sudah kita bahas juga lagi-lagi.
Ini bagian dari.
Mengingatkan masyarakat bahwa kita belum.
Keluar dari pandemi, kita juga.
Sedang tidak dalam kondisi yang normal.
Jadi harus kemudian membangun.
Kembali sense of crisis dan juga.
Tidak lengah di tengah wabah pandemi ini.
Mudah-mudahan kita segera bisa melewati.
Terima kasih banyak Bu Siti Nadia.
Pak Windu, terima kasih banyak sudah berbagi.
Dan juga datang ataupun.
Berbagi perspektif malam hari ini di